Setiap hari petugas medis dari Puskesmas Kalianget, Talango, dan petugas kesehatan pelabuhan secara bergantian.
Memeriksa kesehatan calon penumpang yang terlantar di Pelabuhan Kalianget.
Hasil pemeriksaan menemukan sejumlah warga mulai terserang penyakit seperti flu, batuk, dan panas.
Hal itu dilakukan mengingat kondisi cuaca yang ekstrim dan banyak calon penumpang yang tidur di lantai dengan alas seadanya.
Sehingga rentan terserang penyakit.
Para penumpang yang mencapai 160 orang ini menginap di pelabuhan.
Mereka adalah calon penumpang kapal tujuan pulau seperti Kangean, Masalembu, Sapeken, dan Ras.
Mereka belum mendapat kepastian kapan mereka bisa pulang akibat cuaca buruk sementara bekal sudah habis.
Saat ini mereka mendapatkan jatah makan dari dinas sosial sebanyak 3 kali.
Punya duit lah. Satu bulan. Nah, bukan dari Malaysia atau dari Jakarta, ini datang dari rumah sakit. Datang berobat ya, Bu ya. Iya. Iya. Dan kalau seandainya tidak
Sementara itu Kakor Lantas Polri, Irjen Polisi Firman Shantyabudi pada Selasa memaparkan situasi lalu lintas.
Selama berjalannya operasi lilin sejak 23 Desember 2022 hingga 2 Januari 2022.
Pihaknya mencatat angka kecelakaan lalu lintas selama libur Natal dan Tahun Baru.
Meningkat 11% jika dibanding operasi lilin tahun 2019.
Kecelakaan didominasi oleh kecelakaan tunggal.
Meskipun angka kecelakaan meningkat, data korban meninggal dunia akibat kecelakaan lalu lintas menurun 40%.
Luka berat menurun 19% dan luka ringan menurun 5%.
Bahwa dalam kecelakaan yang meningkat ini yang menonjol adalah kecelakaan tunggal. Yang
Banyak terjadi setelah kecelakaan adalah apa namanya?
Modus kecelakaan pola tunggal ini terjadi adalah kecelakaan depan-depan.
Umumnya masyarakat ketika bermanuver mendahului, ini yang paling banyak terjadi. Dan kalau seandainya.
Selain angka kecelakaan, penindakan tilang turut meningkat sebanyak 37%.
Melihat banyaknya pelanggaran lalu lintas,
Korlantas Polri akan melakukan evaluasi dalam 2 bulan ke depan terhadap kesadaran masyarakat dalam berlalu lintas.
Tim Liputan CNN Indonesia.